Mobil Wakapolres Malang Kota, Kompol Nandu Dianata terlibat kecelakaan di Jalan Raya Jatigui, Sumberpucung, Kabupaten Malang.
Dua orang meninggal dunia setelah dihantam mobil.
Dua korban meninggal adalah pengemudi becak motor dan penumpangnya, keduanya warga Jatigui, Kabupaten Malang.
Menurut saksi mata, kronologi kecelakaan berawal saat mobil melaju dari arah Blitar menuju Malang dengan kecepatan tinggi lalu mendadak oleng.
Mobil lalu menabrak becak motor yang melaju dari arah berlawanan.
Kecelakaan yang melibatkan kendaraannya Bapak Wakapolres Malang Kota itu memang beliau perjalanan dari Blitar ya.
Kebetulan ada keluarga yang meninggal habis ngelayat gitu.
Terus pagi 4.30 di TKP beliau di ini apa kebetulan yang mengendarai drivernya.
Travelnya Pak Oka, gitu ya.
Jadi memang betul terjadi kecelakaan di Panjen.